Jangan diem aja lo jawab.
Pangeran! Di mana lo?
Pangeran! Pangeran! Pangeran di mana lo?
Gue perlu insight lah buat endorse endorse tuh.
Ya bener lah.
Daripada lo tabrakan sama dia.
Ntar jadi kesempatan lagi buat dia.
Bukan tipe gue.
Lo udah keterlaluan, tau gak?
Lo kan pelakunya?
Beraninya lo.
Makanan.
Atau nyokap gue.
Siapa suruh cari masalah sama gue?
Udah gak kuat.
Lo berlutut sekarang di hadapan gue.
Di depan semua orang.
Gak akan ada satu orang pun lagi yang ngebully lo di kampus ini.
Gue gak mau.
Gue tahu gue salah sama lo.
Tapi kan gue udah minta maaf.
Lo gak mau?
Tapi jangan harap.
Anak-anak di kampus ini bakal berhenti ngerjain lo.
Gue berkuasa di kampus ini.
Semua orang tunduk sama gue di kampus ini.
Dan kalau lo gak mau tunduk sama gue,
Tapi gue bisa bikin hidup lo jadi kayak neraka di kampus ini.
Lo masih punya utang sama gue.
Dan tugas lo buat cuciin mobil gue setiap hari sampai bersih.
Gue gak akan pernah lupa.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
Banyak sekali, Pak, yang mention ke akun Instagram kita tentang video ini.
Di mana lokasi kejadiannya?
Menurut salah satu komentar, lokasi tersebut terletak di kampus Bunga Bangsa, Pak.
Yaudah, kita berangkat sekarang.
Menurut komentar di sini, Pak, banyak sekali orang yang berpengaruh di kampus ini.
Sebagai donatur tetap.
Apakah kita bisa, Pak, memberhentikan kasus bullying ini?
Apa pun kondisinya, kita tetap harus menindaklanjuti kasus ini.
Ini merupakan wewenang kita sebagai lembaga pengawas sosial media.
Hal seperti ini tidak boleh kita biarkan terus berlangsung.
Kita harus memberikan efek jera.

Yaudah kita berangkat sekarang ya.
Nyari apaan sih lu, ribet banget.
Kok HP gue gak ada ya?
Gak ada tuh sama gue. Tuh, liat tuh.
Di gue juga gak ada. Kok bisa hilang sih?
Bukannya sama lo dari tadi?
Ya, tapi buktinya apa sekarang nggak ada?
HP gue beneran.

Ya udah lo jangan panik. Paling.
Salah taro.
Fix hilang lah.
Terakhir kan kita ke locker, bisa jadi ada di sana.
Udah deh, kalian berdua tuh jangan banyak ngomong.
Bantuin gue cari HP gue ya.
Nah.
Tuh kan bener apa yang gue bilang.
Pasti lo tadi tuh lupa.
Tapi kok aneh ya?
Kayak ada yang make gitu.
Enggak usah.
Yang penting HP gue udah ketemu.
Lo kenapa? Kok notification-nya banyak banget ya?
Padahal gue belum update apa-apa.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
What happened?
Ada yang pakai Instagram gue buat live.
apaan sih gue
mbak tersang ih fals si sppet

kalau nih ga tertawa

sommer tuntas mungkin tuh

PMS, Lembaga Pengawas.
Saya akan tunjukkan ke Bapak ruangan dekan kami.
Terima kasih atas bantuannya.
Sebelah sana, Pak.
Bisa bencana nasional nih kalau misalnya pangeran tahu soal ini.
Ya tinggal dihapus aja.
Udah gue hapus dari tadi kali.
Masalahnya ya, IG gosip-gosip itu tuh udah ngepost tuh IG live gue.
Secara gue kan selebgram terhits.
Gue gak tau ya, should I be sad or happy?
Followers gue langsung nambah drastis gara-gara ini.
Ya tapi gue bakal abis lah sama pangeran, gimana sih?
Aduh, terus gimana dong?
Berarti yang bakal dapat masalah sama pangeran itu lo aja kan?
Kita berdua gak ikutan dong.
Right? Kalian tuh temen macam
Kenapa sih?
Cuma suka nebeng doang ya di Instagram gue biar followersnya naik.
Jangan ada masalah, langsung kabur.
Biar bener ya.
Gue masalah mulu ah.
Mel, cepet banget lagi jalannya.
Selesai juga nyuci mobil pangeran hari ini.
Saudari Putri Aurora dengan nomor induk mahasiswi.
071046.
Harap ke ruang dekan sekarang juga.
Si Putri ngapain dipanggil ke ruang dekan ya?
Hah?
hanya aku panggilnya pantai
Lagi nih.
hanya aku ngekoneksikan
hanya aku ngekoneksikan
hanya aku ngekoneksikan
hanya aku ngekoneksikan
Sampai jumpa.